Iya pemirsa, masih bersama kami di Good Morning bersama para tamu kita pagi hari ini. Yang jelas.
Pemirsa, mulai besok atlet unggulan Indonesia akan bertanding dengan atlet dari 42 negara.
Lainnya demi merebut emas dalam Asian Para Games 2018. Gelorakan semangat disabilitas. Pastinya.
Sesuai dengan slogannya ya, The Inspiring Spirit Energy of Asia, dan juga jadi salah satu elemen penting.
Adalah theme song ya Prap ya, untuk sosialisasi dan didengarkan oleh banyak masyarakat di YouTube.
Waduh, itu rame banget loh ya. Semua bilang kalau lagu-lagunya keren. Dan salah satu pengisinya atau
Penyanyinya sudah hadir di studio. Terima kasih. Oh iya. Ini penyanyinya. Penyanyinya nih, penyanyi ini. Merasa ya, merasa terpanggil ya. Sejak kapan bikin album ini, Kang Farhani? Merasa terpanggil ya. Salah yang
Ini nih yang cantik sebelah aku. Iya, ada Zizi. Zizi. Zizi, selamat pagi Zizi. Halo, selamat pagi.
Sebelahnya juga ada Ibunda Zizi, Ibu Nur Afifah. Selamat pagi, Ibu. Dan ya, last but not least, ini dia.
Direktur Media dan PR INAPGOC Muhammad Farhan. Selamat pagi. Pagi, apa kabar semuanya? Alhamdulillah. Kok bajunya bagus ya? Itu boleh diminta satu nggak nih? Boleh lah ya. Kita karyawan, Pak. Jadi kita
Jadi karyawannya dulu, Prap. Waduh, tapi ini ya, Gelora Asian Para Games itu memang harusnya.
Nggak kalah sih daripada Asian Games. Gimana persiapan untuk besok nih?
Mas Farhan? Semuanya lagi belaga gila. Tapi memang yang namanya mengelola sebuah event yang masuk dalam
Kategori prioritas nasional tidak mudah sama sekali ya. Kita bisa merasakan pressure yang luar.
Biasa. Kita harus memastikan bahwa semua orang mendapatkan sesuai dengan yang diharapkan.
Ekspektasi, tapi tentu banyak kekurangan-kekurangan. Nah, ini yang sedang kita kelola bersama-sama. Secara
Kenapa jadi stiker? Apa hubungannya? Anda bayangkan dulu waktu Asian Games sebulan yang lalu, semuanya.
Ditempeli stiker sak gedung tulisan Asian Games. Nah, kita nggak bisa ngambil pilok terus tak tulisin.
Asian Para Games gitu nggak bisa. Kita mesti kelet dulu satu-satu, bersihin dulu, baru tempel lagi.
Stikernya. Nah, alhamdulillah banyak dukungan dari banyak pihak ya, dari Kominfo, dari Kemenpora, udah.
Pastilah ya, dari Menko PMK, dari Menteri Pupera, dari Kementerian Sosial tentunya salah satu partner.
Yang sangat penting juga dari Sekretariat Negara dan kantor kepresidenan. Kebayang nggak?
Ketua umum mesti lapor tiap hari ke presiden. Pantesan ya Bapak Presiden. Insya Allah kita siap. Iya loh ya. Kang Farhan, ini kan salah satunya.
Theme song ya yang menjadi andalan para.
Games agar masyarakat juga tetap mengikuti euforianya seperti Asian Games kemarin gitu kan.
Nah, ada Zizi di sini yang juga salah satu bintangnya untuk theme song Asian Para Games.
Awalnya milih Zizi ini gimana ceritanya nih? Jadi ini cerita rada personal kalau dari ketua umum.
Kita ya, Pak Okto, pada acara Run for Difabel, countdown ya, countdown berapa tuh, 100 apa? Ya, 100 hari menuju ke Asian.
Habis selesai acara, nah begitu kita mau bubar, naiklah sang penyanyi ini. Kita nggak tahu gitu. Kita.
Membelakangi panggung. Iya. Menyanyikan lagu Indonesia Pusaka. Indonesia Pusaka. Kantor. Apa nyanyi apa?
Keroncong Kemayoran. Keroncong Kemayoran. Sama? Indonesia pada Star. Kita begitu mendengar suaranya langsung terpaku, balik kanan, lalu Pak Ketua Umum bilang ini, dia mesti nyanyi.
Buat tema kita gitu.
Oh, namanya takdir ya. Namanya takdir. Jadi kemudian berkolaborasilah dengan para musisi yang lainnya. Lagu.
Song of Victory yang tadinya menggunakan suara asli dari Arya Wahab kemudian dimodifikasi menjadi.
Suara rame-rame termasuk suara Zizi. Termasuk suara Zizi. Iya, Zizi bersama dengan Naura ya, nyanyi lagu Sang Juara dan itu.
Keren banget. Terima kasih juga katanya gitu. Gimana gimana Zizi perasaannya begitu dikasih tahu bahwa Zizi
Nanti akan jadi yang menyanyikan theme song Asian Para Games? Saya kan seneng banget. Seneng banget ya. Banget. Pastilah. Cuman waktu itu saya sempat menolak karena bingung. Oh, kenapa tuh? Jadi Zizi.
Kan sudah bukan bukan sudah fix akan bermain piano kan di openingnya. Kok tiba-tiba last minute suruh rekaman sama Naura.
Gitu. Terus saya konfirmasi ke pihak opening yang Royalindo.
Sama-sama nggak ngerti, terus ternyata akhirnya beda kepanitiaan. Oh, oke. Tapi akhirnya jadi juga.
Sama kita senangnya Zizi seperti apa, ketemu sama Naura juga, ketemu sama teman-teman yang lain, nyanyiin.
Theme song Asian Para Games? Jadi kan saya olahraganya kan dapat nilai 0, jadi saya nggak bisa. Terus.
Akhirnya saya mengembangkan vokal dan bermain piano dan berduet sama Naura gitu. Wow. Jadi intinya
Meskipun dia nggak bisa, waktu itu dia bilang, "Mama, aku kan nggak bisa olahraga, nilaiku aja nol terus."
Gimana aku ikut Para Games gitu. Oh. Bukan ikut sayang, kamu cuma nyanyi aja. Oh, jadi aku bisa.
Nyumbangin suara ya meskipun nggak bisa olahraga. Dia emang benar-benar dapat nol terus pelajaran.
Olahraga. Oh, nggak apa-apa ya. Olahraganya rupanya nilainya lah ya kan nyanyi juga tuh olahraga juga. Olahraga Olahraga Kerongkongan. Nggak pernah rasain sih nyanyi buat Para Games ya. Jadi Bakar.
Jadi kebongkar deh. Kalori gitu. Iya, nyanyi itu capek banget. Guru olahraga yang nggak pernah karaoke berarti. Coba kita karaoke ya. Iya benar. Sampai urat keluar semua. Olahraga.
Tapi nanti deh, nanti Zizi juga akan kasih unjuk ke kita ya suara emasnya. Tapi kalau mau

Kesetaraan menjadi tema besar memang untuk gelaran Asian Para Games.
Hari ini. Dan untuk mengobarkan semangat kesetaraan di Asian Para Games, INAPGOC kembali merilis
Lagu resmi untuk Asian Para Games, judulnya Kita Semua Sama. Nah, dengan semua kesetaraan inilah INAPGOC.
Juga menggandeng artis penyandang disabilitas untuk turut menyanyikan theme song Asian Para Games.
Dengan mengusung konsep kekinian, lagu Kita Semua Sama mengambil genre electronic dance music dengan aura pop dangdut.
Lagu ini menyuarakan tentang kesetaraan, humanisme, dan rasa kasih kepada atlet yang akan bertanding di Asian Para Games 2016.
Lagu ini dinyanyikan oleh 5 penyanyi papan atas Indonesia, yaitu Glenn Fredly, Nania Yusuf, Maria Kalista, Billy Wino Takahatu, dan penyanyi dangdut Tasya Rosmala.
Lagu Kita Semua Sama merupakan lagu resmi keempat yang sudah dirilis oleh Inapgoc.
Terdapat beberapa lagu yang sudah dirilis sebelumnya, yaitu Song of Victory, Dream High, dan Sang Juara.
Selain menggandeng para penyanyi papan atas tanah air, INAPGOC juga memberi kesempatan para penyandang disabilitas untuk ikut menyanyikan theme song Asian Para Games tahun ini.
Putri Ariani menjadi salah satu penyanyi theme song spesial.
Putri merupakan penyandang tunanetra yang telah dinyatakan buta total sejak usia 3 bulan.
Iya, pawai bernyanyi sekaligus bermain piano.
Putri didaulat menyanyikan Song of Victory bersama dengan Armand Maulana, Once, Vidi Aldiano, hingga Maudy Ayunda.
Sama seperti Putri, Zizi juga merupakan musisi tunanetra berbakat.
Zizi lahir prematur saat berusia 5 bulan.
Kondisi yang menyebabkan Zizi mengalami kebutaan karena perkembangan yang tidak normal dari pembuluh darah di retina.
Zizi belajar bermain piano secara otodidak.
Sederet prestasi di bidang musik pun berhasil diraih Zizi.
Di antaranya Asia Art Festival di Singapura.
Di Theme Song Asian Para Games, Zizi membawakan lagu berjudul Sang Juara bersama dengan penyanyi cilik Naura.
Kiprah Zizi dan Putri Ariani membuktikan jika anak dengan disabilitas tetap bisa berkarya.

Tanggapannya? Keren nggak? Suka sama.
Pernah menyerah, harus.
Tetap semangat. Kayak Zizi dong. Zizi suka nyerah nggak? Cepat nyerah nggak Zizi kalau misalnya ada apa-apa?
Gitu, ada masalah misalnya. Enggak. Nah, jadi ini lagunya Zizi banget ya. Enggak, Mas. Sesuai. Kecil belum banyak masalah. Nggak kayak kita ya. Lupa pertanyaannya beda. Iya. Kalau kita terlalu complicated ya. Kita nih banyak masalah. Zizi enggak. Itu, tapi kan itu semua.
Setiap theme song beda-beda ya penyanyinya, penunjukannya, lagu-lagunya, penciptanya, bahkan.
Rilisnya pun beda-beda. Kita atur. Diatur, memang itu sengaja semua ya. Memang sengaja diatur. Jadi yang dirilis pertama adalah lagu Song.
Of Victory. Ini tujuannya untuk membangkitkan awareness, semangat. Makanya depannya kan Zi, tolong.
Nyanyiin saya nggak hafal depan. Oh, gimana bagian depannya? Oh. Yang Song of the Oh, oh, oh, oh. Oh, oh. Gitu. Oh iya, benar-benar. Jadi udah, jadi bukan iya iya iya lagi lah, bukan Yoyo Ayo lagi sekarang. Oh. Dan itu tuh sangat membantu buat saya. Ya.
Jadi oh ini setiap pagi kalau saya lagi jogging tiap pagi gitu kan mumet nih mikirin, aduh besok.
Mesti apa, besok mesti apa. Dengerin lagu itu jadi semangat lagi. Gitu. Ya, itu yang pertama untuk
Awareness dan membangkitkan semangat. Kemudian begitu memasuki detik-detik terakhir opening.
Ya, saat kita nilai lagu Indonesia sudah cukup populer dan familiar, maka diluncurkanlah lagu-lagu.
Menjelang akhir akan ada lagi. Ada lagi. Akan ada lagi. Lagi dong ya. Dia yang nyanyi. Oh, serius nih? Oh, pantesan tadi udah sedikit-sedikit pemanasan ya. Bu, tapi Zizi ketika mau rekaman, proses produksi lagu itu kan melelahkan ya. Zizi sendiri gimana? Ini nggak apa namanya?
Tegang atau malahan santai aja? Ya, santai, tidak ada beban. Santai aja sih, nggak ada beban gitu.
Padahal dia sakit sebenarnya, udah hampir 2 bulan ini nggak sembuh-sembuh tuh batuknya. Oh, tapi
Aja ya. Nanti nih batuk tapi kita nanti lihat. Belajar dong saya santainya sama Zizi. Happy. Batuk tapi happy gitu, Prap. Kita pilek sedikit aja udah ngeluh-ngeluh.
Air loh. Tapi nanti batuknya Zizi itu nanti akan coba kita lihat tidak mampu mengalahkan suara.
Emasnya. Usai jeda kita akan lihat Zizi ya menyanyi sang juara untuk kita semua ya. Oke, setuju? Setuju.
Pesatku bagai peluru, begitu cepat akan terhenti.
Ku nikmati semuanya.
Ku percaya aku bisa.
Tak ada satu yang kan bisa.
Membuat diri ini berhenti.
Sekuat diri ini terbang, menggapai ke langit tinggi.
Tak ada kata menyerah, tak ada yang tak bisa.
Janganlah berhenti menjadi juara.
Siapkah dirimu, diriku menjadi juara? Nomor satu akan ku tuju, yang terbaik itu yang ku mau. Menggapai medali tertinggi, pemenang yang sejati, pemenang yang
apapun bisa bila kita mau untuk menggapainya

Bisa diungkapkan? Ah, bangga. Hebat dia. Energinya nggak pernah habis untuk berusaha. Dia memperkenalkan dirinya sendiri sebagai musisi difabel Indonesia.
Indonesia. Tanpa dipaksa, saya hanya buntutin aja. Saya kerjanya buntutin dia aja. Jadi Zizi sendiri yang jalan terus ya. Jalan terus. Tapi ceritanya gimana sih, Bu, dari mulai awal Zizi senang ke musik, lalu kemudian dia merasa bahwa
Beneran. Keyboardnya juga kondisinya selalu on. Oke. Ketika dia nabrak dia ting, pencet. Itu proses belajarnya. Prosesnya belajarnya seperti itu. Terus akhirnya suatu ketika kita ke Mekarsari, kan kami tinggal di Cibubur.
Pepaya, mangga, pisang, jambu. Pepaya, Pisang, jambu. Ya, betul. Pulang dari sana dia bisa langsung mengcover. Wow. Iya, serius. Wow. Jadi memang jangan-jangan memang bakatnya ada di situ gitu ya. Iya, akhirnya saya berani mengikutkan dia.
Kompetisi saat umur 5 tanpa tahu apa pun tentang notasi. Kan dia bilang asal pencet. Iya. Tanpa guru. Tanpa guru. Tanpa guru. Jadi saya ikutkan Zizi berbagai.
Kompetisi untuk mencari guru, bukan mencari kemenangan. Kompetisi kompetisi.
Kalau saya pakai kursi roda yang paling gampang ya.
Visualisasi. Kalau saya pakai kursi roda.
Begitu menghadapi tangga, saya pasti disabel.
Tapi kalau tangan dirubah menjadi sebuah
Ram yang tidak curam.
Bisa nggak secara
Bisa banget. Maka saya tidak menjadi.
Disabilitas, saya bisa bergerak.
Apa pun bisa. Nah, jadi apa pun.
Semuanya ini mendukung.
Betul. Seperti yang saya lakukan ke Ziva.
Lingkungannya mendukung. Lingkungannya mesti diciptakan.
Kita memandang Zizi ini bukan.
Atas rasa kemanusiaan karena dasarnya.
Kasihan gitu.
Kemanusiaan atas dasar hak asasi manusia.
Akan menjadi panggung.
Prestasi kelas dunia lagi.
Iya, nggak punya kaki bisa manjat tebing.
Iya, kita aja kalah.
Kalau nggak punya kaki bisa berenang.
Iya, ada yang berenang juga. Ada kan ya.
Para atletik, para swimming. Iya, nggak.
Iya, Boccia juga salah satunya pernah datang ke Good Morning waktu itu.
Kita pernah undang ke sini juga. Betul.
Jadi pada intinya juga kalau setiap orang.
Secara fisik sempurna belum tentu mereka.
Nggak punya kekurangan kan.
Dan dengan menonton Asian Para Games ini kita juga jadi
Banyak hal ya, inspirasi termasuk.
Dari Zizi hari ini terima kasih.
Terima kasih, sayang. Sama-sama.
Zizi, kalau udah gede mau jadi apa, Zizi?
Insya Allah, Saya cita-citanya mau jadi. Cita-cita.
Sama apa tuh? Sama musisi musik.
Produksinya internasional lagi ya, Zi.
Dia pengen banget jadi pengajar musik.
Karena kami mengalami kesusahan.
Dalam mencari guru. Mau jadi.
Ke mana-mana ditolak.
Ke mana-mana.
Nanti bilang sama Om Farhan ya, kalau sudah nanti ada di.
Yang berkampanye ya.
Oke, oke, kalau gitu.
Ini kita sudah break ya?
Betul, enggak, sudah break.
Dan juga sudah selesai berbincang dengan Zizi.
Dengan Ibu Nur Afifah.
Terima kasih, sukses terus.
Nanti dinantikan ya, katanya kan bisa bikin lagu sendiri.
Jangan nanti akan keluar single khusus untuk Zizi.
Terima kasih Mas Farhan sudah bergabung di Good Morning.
Sukses untuk Asian Para Games.
Kita nantikan ya.
Mudah-mudahan Asian Games sudah membuktikan bahwa Indonesia adalah bangsa yang modern dan maju.
Maka Asian Para Games akan membuktikan bahwa bangsa Indonesia tidak hanya maju dan modern, tapi beradab.
Kita harapkan juga ini para pemirsa di Indonesia bisa mendukung ya Asian Para Games.
Supaya sukses seperti Asian Games yang lalu.